Bagi suku Dayak Taman,
Sungai Kapuas Hulu Putusibau bukan hanya jalur transportasi.
Di balik itu, sungai yang mengalir di sebagian wilayah Kalimantan Barat ini.
Juga menjadi sumber penghidupan.
Ladang pertanian masyarakat.
Dayak Taman bergantung pada derasnya aliran Sungai Kapuas.
Selepas masa panen.
Orang Dayak Taman mencari sumber penghidupan di dasar sungai.
Bagi mereka, alam sudah menyediakan segalanya.
Orang Dayak Taman memiliki kebiasaan memanfaatkan hasil alam.
Untuk memenuhi kebutuhannya.
Hidup berdampingan dengan alam modern perkotaan.
Tak lantas membuat orang Dayak Taman.
Meninggalkan adat dan tradisi nenek moyang.
Rumah Betang yang terbagi atas puluhan rumah.
Menjadi satu-satunya tempat tinggal orang Dayak Taman.
Tinggal di bawah satu atap yang membentang.
Dengan susunan papan yang memisahkan antar rumah.
Membuat kebersamaan penghuni rumah Batang Sawe erat terjaga.
Terutama kala salah satu penghuninya.
Hendak menggelar gawai atau pesta adat.
Apalagi, gawai kali ini adalah keriaan besar.
Bagi orang Dayak Taman.
Sejak 2 bulan lalu, Imentiusla, sang empunya hajat,
Bersama warga Betang Sawe.
Telah mempersiapkan gawai untuk membayar utang piutang leluhurnya.
Jadi Gawai Ra ini inilah suatu puncak pelaksanaan gawai ini.
Yang paling terakhir.
Di dalam arti gawaira.
Jadi Gawairah ini untuk membalas budi bahasa.
Yang telah tertanam kepada kakek nenek kami.
Yaitu Baik Sungkalang Piangambi.
Tahun berselang, Imen Tiusla dan keluarga besarnya.
Baru bisa mengadakan Gawai Ra.
Sebab, tak sedikit biaya yang dibutuhkan.
Untuk melaksanakan prosesi ini.
Pada hakikatnya, tak ada perjanjian tertulis.
Dan keharusan bagi orang Dayak Taman.
Membayar utang piutang dengan Gawairah.
Memang mereka tidak minta dibalasi.
Tetapi bagi orang taman pada umumnya.
Tidak ingin ada utang piutang.
Walaupun tidak dibalas, tetap dibalas.
Kita perjanjiannya itu.
Mereka datang dengan kita dulu.
Apakah jarat tangan itu yang ikat jarat tangan itu diterima atau tidak.
Kalau kita terima, mereka itu baru melaksanakan.
Yang dikatakan itu membuat rapat.
Rapat itu rapat satu betang, udah itu rapat satu desa.
Baru kita semuanya ada keputusan.
Namun, mereka tetap berusaha menggelar gawairah.
Yang merupakan penggabungan beberapa upacara dan ritual.
Dibutuhkan waktu sekitar 2 bulan.
Untuk mempersiapkan rumah betang dan perlengkapan upacara.
Gawairah ini ada beberapa tingkatan.
Pertama, ada Gawai Mulambu.
Ada juga gawai Mama Siso.
Ada juga gawai Manampunangulu.
Lalu gawai itu yang uncaknya ini adalah Gawira Memandung Mimber.
Seperti yang kita laksanakan.
Jadi untuk memuliakan segala kakek nenek leluhur yang sudah meninggal.
Orang Dayak Taman percaya.
Sekecil apa pun budi baik yang diperbuat nenek moyang.
Harus diberi imbalan yang sesuai.
Sebab sejatinya gawai besar ini akan memberi ketenangan bagi arwah nenek moyang mereka di alam baka.
Been doing and
Tanggung.
Ngundi.
Udara masih basah di rumah Betang Sawe.
Ketika warga sudah sibuk mempersiapkan prosesi Gawairah.
Pagi ini, ritual gawai membayar utang piutang nenek moyang harus sudah dimulai.
Seolah tak berhenti beraktivitas.
Warga Betang Sawe mulai menyiapkan sajian.
Dan menghias rumah.
Tak hanya menyuguhkan masakan bagi tamu.
Setiap ritual suku Dayak.
Tidak pernah lepas dari sajian.
Arak dan tuak.
Bagi mereka, minuman tradisional beralkohol ini.
Merupakan minuman leluhur.
Yang wajib tersedia.
Dalam setiap upacara adat.
Ritual pagi ini dimulai dengan kunjungan ke makam leluhur mereka.
Yang dulu menerima janji gawai untuk berdoa.
Beragam sesaji sebagai persembahan.
Dibawa ke makam leluhur.
Ada ritual yang harus mereka lakukan.
Di makam leluhur.
Tetua adat ditunjuk untuk memimpin ritual.
Anak cucu keturunan.
Leluhur yang menerima janji.
Kusyuk berdoa meminta izin.
Sebenarnya ikat tangan.
Itu jerat tangan yang dikatakan.
Memang tradisi kakek moyang kita dulu.
Kita itu harus diikat tangan.
Bahwa barang yang diajukan itu.
Seperti sapi atau binatang lain itu.
Berarti sah, kita udah terima.
Maka tidak boleh ingkar lagi.
Daripada perjanjian itu.
Keturunan Bai Sungkalang Piang Ambi.
Harus mengembalikan seekor sapi dan babi.
Untuk melunasi utang piutang.
Pada masa lampau.
Kemeriahan menjelang puncak Gawairah.
Tak hanya terjadi di rumah Betang Sawe.
Di rumah betang Engkotambe.
Anak cucu keturunan.
Bainarang yang akan menerima balas budi.
Juga tampak kesibukan.
Perahu hias atau tambe.
Yang akan membawa mereka ke Betang Sawe.
Sejak pagi sudah disiapkan.
Kami pada saat
Ini akan diberikan.
Bahwa kami akan dibalasi.
Kalau bahasa orang taman.
Suatu jasa atau boleh dikatakan.
Suatu pemberian dari orang tua kami.
Bagi orang Dayak Taman.
Perjanjian gawai akan berlaku.
Dan melekat hingga turun temurun.
Itu bagian.
Dari
Hubungan.
Dari kategori sosial.
Memulai ritual gawai.
Sebagai bentuk doa.
Kepada Sang Pencipta.
Ritual malam ditutup dengan senandung syair berbahasa Timang dalam Manyombang yang bercerita tentang nenek moyang orang Dayak Taman.
Senandung Timang mengalun lirih, mengantar setiap warga Betang Sawe melambungkan angan mengingat para leluhur di alam baka.

ritual malam ditutup dengan senandung syair berbahasa timang dalam manyombang yang bercerita tentang nenek moyang orang dayak taman

dan bayi rabai
sebatang kayu ulin terpasang di pintu masuk
keturunan penerima gawai harus memotong kayu sebagai simbol menyingkirkan halangan di jalan

Bulenan. Ingin kupu.
Dengan Joan.

Puncak Gawaira atau disebut Aso dalam bahasa Dayak Taman. Tamu pria dari keluarga.
Serta tetangga desa Betang Sawe akan datang dan disambut si empunya hajat. Sementara.
ritual pasiap ini dilakukan guna menghormati tamu dan memastikan tidak ada satupun tamu yang merasa lapar di betang sawe
Dua keluarga yang akan menerima balasan dari keturunan Bae Sungkalang Piang Ame.
Mereka adalah keturunan Bai Narang dari Engko Tambe dan Bai Rabai. Sebatang kayu.
Ulin terpasang di pintu masuk. Keturunan penerima gawai harus memotong kayu sebagai.
Simbol menyingkirkan halangan di jalan. Saat ini, keturunan Baye Narang dan Baye.
Jelang siang, ketika semua tamu undangan sudah hadir, puluhan wanita Dayak Taman di Betang Saung.
Berjalan mengelilingi rumah betang untuk menyuapkan kue suguhan kepada setiap tamu.
Ritual pasiap ini dilakukan guna menghormati tamu dan memastikan tidak ada satupun tamu yang merasa lapar di Betang Sawe.
Dalam prosesi Gawairah, selalu ada hewan yang dikorbankan sebagai pelunasan utang.
Kalau sapi binatang yang diperlukan, seandai katanya kita menombaknya itu satu ekor, satu ekor juga kita balas.
Sesuai dengan yang dikasih dengan kita.
Konon, sebelumnya nenek moyang orang Dayak Taman menjadikan budak mereka.
Sebagai tumbal dalam Gawairah.
Mereka berharap para leluhur memiliki pelayan di alam baka.
Namun, kebiasaan ini diubah oleh seorang pabiring bernama Bale Sariamas Polokayu.
Dan menggantinya dengan hewan.
Sesuai jadwal yang telah ditentukan, acara Gawai Rah Lambak Lalo yang pada malam ini adalah puncak daripada Gawai Rah.
Ritual Siamasa menjadi ritus pamungkas dalam Gawai Ra. Bagaimana? Mantap, mantap, mantap, mantap.
Keturunan Bai Narang dan Bai Rabai akan menerima secara resmi pembayaran utang oleh keturunan Bai Sungkalang Piang Ambi.
Delapan jenis minuman yang tersedia di meja harus diminum oleh kedua keturunan.
Setiap jenis air mengandung makna dan harapan bagi lembar kehidupan orang Dayak Taman Kapuas Hulu. Sebagai manusia biasa yang tidak luput dari hilaf, khilaf dan salah. Nah, kami mengharapkan juga kepada Bapak Ibu. Seorang tetua adat.
Sambil memasang ikat tangan sebagai tanda lunasnya utang budi.
Di Bai Sungkalang. Helai bulu enggang dan ruai.
Burung yang diagungkan orang Dayak.
Taman terselip di topi manik kedua keluarga. Inilah tanda mereka telah
Usai menggelar Gawai Ra. Ada pelajaran dalam setiap prosesi doa.
Dan niat orang Dayak Taman pada pergelaran Gawai Ra.
Perilaku dan budi pekerti yang baik akan tetap diingat sampai kapan pun meski roh sudah terpisah dari raga.